Langsung saja yuk kita berbincang-bincang dengan warga negara Indonesia di Kuala Lumpur, Malaysia.
Sudah ada Mas Sofyan Bahrial Hadis. Halo, selamat pagi Mas Sofyan.
Halo Mas Sofyan, bisa dengar suara kami dengan clear?
Oke, Mas Sofian bisa mendengar suara kami dari studio dengan jelas?
Sepertinya sedang berproses ini ya. Tadi.
Oke, mungkin kita tahan dulu ya, Mas Sofyan ya.
Nanti kita akan coba perbaiki terlebih dahulu jalur komunikasinya dengan Mas Sofian.
Nanti kita akan bergabung kembali, teman-teman. Kami mohon untuk ya itu tadi memperbaiki jalur agar komunikasi kita lancar. Kita ke
Nanti kita akan melihat bagaimana tadi ya bazar Ramadan yang ada di Malaysia.
Yang menjadi tradisi sepanjang bulan Ramadan, Dea.
Soalnya tuh beda banget ya Aldi, kalau kita bandingkan dengan tahun lalu tuh restriksinya di Malaysia tuh jauh lebih ketat daripada di tanah air kan?
Benar-benar apa-apa nggak bisa gitu kan.
Oke, tadi juga kata salah satu WNI yang ada di paket sebelumnya, ini seperti kembali ke normal.
Karena sudah bisa melaksanakan tradisi Ramadan yaitu bazar seperti biasa.
Oke, kita akan panggil. Halo Mas Sofyan, sudah dengar suara kami dengan jelas?
Sudah.
Selamat pagi, terima kasih loh ini.
Sudah, Mbak, alhamdulillah.
Tadi kayaknya kedengeran azan subuh ya di sana ya?
Iya ya, berarti.
Sebenarnya ini bukan azan subuh, jadi itu di sini itu kalau sahur itu dia tidak manggil sahur-sahur kayak di.
Panggilan untuk.
Itu lebih ke azan.
Oh gitu. Oke, ini Mas Sofyan.
Kayak azan pertama, azan kedua, sampai azan subuh.
Mas Sofian mungkin bisa dirinci kepada kita, diceritakan.
Bagaimana sih perbedaan bulan puasa di tahun 2021 ini di Kuala Lumpur dibandingkan dengan tahun 2020 kemarin saat pandemi baru-baru aja menghantam dunia?
Oh baik, bedanya sih jauh banget ya.
Kalau 2020 tuh saya ingat banget kita ini itu namanya MCO atau Movement Control Order atau bahasa Melayunya adalah CP atau.
Bergerak perbatasan gerak semacam itulah ya.
Lalu masa MCO 1 itu saya nggak boleh kerja atau WFH semuanya.
Lalu semuanya serba ditutup ataupun hanya kegiatan yang sangat esensial saja yang boleh dilakukan gitu.
Seperti misalnya ke grocery atau ke beli belah barang gitu kan.
Itu pun cukup susah karena.
Dibatasi ke dalamnya dan nanti akan diminta ngantri terlebih dahulu.
Dan juga ketika ke dokter ataupun ketika kerja pun ada surat, harus ada surat itu tahun 2020 ya nanti, karena akan ada polis Diraja Malaysia yang mungkin akan seperti itu.
Beda sekali dengan sekarang.
Sekarang kita nggak perlu ngantri.
Kalau kerja pun saya sudah mulai kerja di kantor.
Dan juga apa namanya, seperti yang tadi di awal, bazar Ramadan juga ada seperti itu.
Jadi kita sudah nggak lagi lah dibanding dulu harus beli online makanan ataupun kita belanja dan kita masak di rumah. Seperti.
Ini kan suasananya kontras banget ya, Mas.
Apakah di sana penanganan pandeminya memang bisa dikatakan berhasil sehingga pelonggarannya juga signifikan nih?
Yang tadinya harus semuanya di rumah.
Bahkan dilarang keluar rumah.
Sekarang sudah boleh, bahkan ada bazar di tengah kota. Tahun.
2020 kita sempat mencapai no case ataupun single digit dalam beberapa hari dan beberapa bulan ya.
Namun memang naik lagi, naik lagi, naik lagi hingga kemarin tepatnya sekitar bulan Februari yang dinamakan kalau orang sini bilang MCO2.
Jadi kita mulai MCO lagi.
Atau seperti awal lagi 2020 kemarin, yaitu segala aktivitas dibatasi.
Sempat waktu itu saya dan teman-teman saya juga sudah kembali ke kantor di akhir Januari.
Pulang lagi karena adanya MCO itu, dan itu hanya beberapa bulan.
Beberapa sampai bulan, kalau saya tidak salah sekitar bulan Maret.
Nah, diubah setelah itu.
Jadi di sini ada beberapa yang namanya CMCO memang.
Seperti MCO, sorry, MCO sendiri.
CMCO, yaitu Conditional Movement Control Order atau bersyarat gerakannya.
Dan RMCO atau Recovery Movement Control Order atau penyembuhan.
Jadi memang berbeda sekali sih seperti yang dulu.
Dan alhamdulillah sekarang lebih.
Lebih mudah dan kalau kita cari makanan atau cari apa.
Atau pergi keluar.
Lebih bisa kita jangkau lah.
Mungkin seperti protokol kesehatan setelahnya itu diikuti dengan PPKM ya.
Pembatasan skala mikro gitu bagi masyarakat.
Tapi tetap ada protokol kesehatan dijaga gitu.
Kita lihat di negara-negara lain juga tiap kali longgar nambah lagi tuh kasus kan.
Jadi lock unlock seperti tadi ya teman kita.
Di India ya. Di India.
Bazar Ramadan tadi yang sempat kita lihat di paket sebelumnya.
Mas Sofian sendiri udah sempat ke bazarnya belum?
Gimana sih secara keseluruhan ini tradisi bazar di bulan Ramadan ini di sana?
Dan penerapan tadi kontrol protokol kesehatan di sana sejauh ini seperti apa?
Agar tidak seperti kata dia, habis dilonggarin justru kasus COVID-19 naik lagi gitu.
Beberapa hari yang lalu memang sempat ke sana.
Yaitu tepatnya di daerah Cheras, Kuala Lumpur.
Saya ke Bazar Ramadan dan protokol kesehatannya seperti biasa.
Memang kalau di Malaysia itu ke mana pun kita pergi, kita harus scan yang namanya MySejahtera.
Jadi dari aplikasi MySejahtera nanti kita scan di barcode.
Jika memang setiap tempat di mana pun Malaysia itu pasti akan dikasih barcode.
Itu ibaratnya kita untuk check in.
Nanti datanya pasti akan terkirim.

Jadi dalam men-track pergerakan orang akan lebih mudah gitu pemerintahnya.
Jadi ketika misalnya di satu spot ada yang positif, mereka akan memberikan notifikasi di MySejahtera itu kalau ada yang sempat positif nih dan.
Ada kontak rapat atau tidak nanti akan diinformasikan dan akan disarankan apa yang harus dilakukan.
Kalau di Bazar Ramadan sendiri tetap.
Meskipun di sana ada banyak stall dan juga ada banyak pedagang.
Setiap pedagang itu akan ada check in untuk MySejahtera.
Kalau untuk budayanya sih sebenarnya kurang lebih nggak terlalu berbeda dengan Indonesia.
Makanannya dan juga apa namanya seperti cara dagangnya dan lain-lain.
Namun memang hanya untuk protokol kesehatan itu memang namanya bazar ya pasti kan agak padat.
Dan pastinya di sana ada beberapa petugas seperti polisi dan polisi sih tepatnya.
Ini untuk apa namanya untuk berjaga-jaga gitu.
Untuk memastikan SOP atau protokol kesehatan itu berjalan.
Tradisinya biasanya teman-teman kita di luar negeri ini bertemu sesama WNI.
Kalau sekarang pelonggaran sedang terjadi di Malaysia, artinya apakah ada rencana dari Mas Sofian misalnya kopi darat dengan teman-teman WNI lain?
Saya memang melakukannya, tapi tidak dalam jumlah yang besar karena memang hal tersebut tidak diizinkan atau belum terlalu diizinkan oleh pemerintah Malaysia.
Karena kan itu kan kegiatan berkerumun ya.
Saya melakukannya paling cuma sama dengan teman-teman kantor saja.
Saya kebetulan sudah 3 tahun.
tahun dua ribu delapan belas dan dua ribu sembilan belas
2019, kalau menurut info teman saya juga kadang-kadang KBRI Kuala Lumpur juga mengadakan bukber, namun sepertinya sekarang tidak karena masalah pandemi ini.
Dan memang tidak diperkenankan untuk berkerumun massal untuk acara yang kurang esensial lah.
Oke, tapi kalau Mas Sofian sendiri dan teman-teman WNI di sana,
Sudah mendapatkan akses ke vaksinasi, sudah dibuka atau belum?
Kalau untuk vaksinasi ini, lagi-lagi kita akan daftar terlebih dahulu di MySejahtera app, sorry.
Kalau untuk itu kita sudah dibuka memang ya selain dari aplikasi tersebut yaitu dari website.
Dan ketika daftar nanti kita akan apa namanya akan ditanya-tanya tentang kesehatan kita.
Dan umur kita dan lain lainnya.
Lalu setelah itu nanti akan direview terlebih dahulu oleh mereka.
Dan sampai sekarang sih kalau saya belum mendapatkan jawaban atau statusnya masih in review atau masih ditinjau.
Nantinya akan diinformasikan sekitar 2 minggu sebelum vaksinasi.
Kalau yang saya ikuti, kebetulan saya juga memang mengikuti sekali untuk informasi vaksinasi dan juga COVID di Malaysia ini.
Kalau yang saya ikuti kemarin seperti kata Pak Menteri.

Kalau untuk yang sekarang itu adalah fase 2, yaitu fase untuk orang disabilitas dan orang-orang tua atau orang-orang yang rentan.
Seperti itu yang kemungkinan terkena lebih tinggi, mereka akan divaksinasi sekarang.
Dan untuk
Untuk masyarakat umum, warga negara, dan baik non warga negara Malaysia akan dilakukan sekitar bulan Mei hingga Februari.
Baik, baik. Semoga Mas Sofyan ini cepat dapat vaksin ya.
Semoga cepat pandeminya ini berhenti, selesai.
Terima kasih Mas Muhammad Sofian Bahrial Hadi sudah berkenan bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Sehat selalu, Mas Sofyan.
Sama Mbak Dea, sama-sama Mas.
selamat berpuasa terima kasih